Mobil rentalannya gue setirin sendiri.
Ineke duduk di samping gue.
Sepanjang jalan gue cerita-cerita sama Ineke.
Mimpi lu.
Iya, Pur, mimpi di siang bolong.
Eh, gue gak butuh kata-kata bapak lu.
Udah plong lah.
Tadi gue ke rumah teman gue.
Pakai sambal terasi pedes.
Pedes banget dah.
Pas kelar makan.
Terus gue terasa.
Teman-teman Bapak mana?
Teman teman Bapak nggak jadi datang, Bu?
Kenapa indak jadi?
Mereka dadakan harus mengikuti rapat senat.
Kenapa Indah bilang sama ibu kalau teman-teman bapak Indah jadi main ke rumah?
Ibu kan sudah capek-capek masak, Pak.
Bu, tadi Bapak udah coba beberapa kali menghubungi Ibu.
Tapi HP ibu nggak aktif.
Mana? Katanya.
Saya tahu, kan saya belum nengok, Ji.
Bu, maafin Bapak ya.
Kan bukan salah Bapak kalau HP ibu itu nggak bisa dihubungi.
Terus Bapak mau nyalain ibu gitu?
Mobil rentalannya gue setirin sendiri.
Ineke duduk di samping gue.
Sepanjang jalan gue cerita-cerita sama Ineke.
Iya, Pur, mimpi di siang bolong.
Eh, gue gak butuh kata-kata bapak lu.
Jak, kamu mau ke mana?
Gue males dengerin orang tengah hari dobrak mimpi.

Tenang cuy, masih ada aku.
Halo, duduk dah.
Gue denger lu sakit. Sakit apaan?
Udah dibawa ke dokter, Beh?
Kagak. Ngapain gua ke dokter?
Alah, bilang aja lu takut disuntik, Im.
Maafin Bapak ya.
Kamu udah lama?
Makan mie ayam yuk.
Udah dibawa dari Cililitan.
Ya udah, lo lanjutin dah.
Kuda dibawa dari Cililitan.
Mau ikut pacuan di Pamulang.
Karena yang sakit udah baikan.
Telat lo, Sur.
Tamunya udah pada pulang.
Ya, tapi mah.
Yaudah deh, Bobby pulang sekarang.
Aku disuruh pulang.
Terus mie ayamnya gimana?
Aku duluan ya.
Jemput ke tempat kerja kamu.
Tunggu Mas Pur ya.
Gue jalan dulu ya.
Gue udah gak sabar.
Doaku bersamamu.